Rencana untuk membuat Presidential Club yang gabungan antara presiden-presiden untuk memberikan saran membangun Indonesia ke depan.
Kira-kira gitulah rencananya, kayak di Amerika.
Tapi kalau harus melakukan studi komparasi, benar kamu katakan Amerika begitu.
Jadi ada buku yang bagus sebenarnya kalau soal ini.
Jadi inside the world the most exclusive fraternity.
Di dalam dunia persaudaraan paling eksklusif itu dia.
Jadi maknanya ini kan berarti kepentingan negara itu di atas rivalitas.
Kalau ini betul ya tradisi baru ini nanti jalan,
Kita punya presiden 7 orang.
Sampai Pak Jokowi tambah Pak Prabowo besok 8 kan.
Jadi Ibu Mega, kemudian Pak SBY, Pak Jokowi, dan presiden yang sedang menjabat nanti Pak Prabowo.
Kalau untuk dibuat klubnya udah cukup.
Ada anggotanya gitu. Amerika sekarang presidennya Biden ini ke-46 ini.
Biden mundur ke belakang.
Trump, Obama, kemudian George Bush Junior, kemudian Bill Clinton sama Jimmy Carter.
Jadi presiden klub di Amerika itu anggotanya. Nah,
Memang lebih banyak sana, tapi kan sudah 44 jumlahnya begitu.
Presiden kita ini, atau tiga lah mantan presiden, satu presiden Pak Prabowo begitu.
Tapi emang rasa itu banyak positifnya?
Jadi buat aku Livi begitu.
Mantan presiden ini adalah aset untuk bangsanya.
Teman mereka di negara lain pun kan minimal mantan presiden di sana.
61 tuh terpilihlah.
Presiden yang sangat muda di Amerika.
Tiba-tiba ada kejadian invasi Teluk Babi namanya.
Waktu itu dipimpin Fidel Castro begitu.
Beberapa tahun kemudian itu jadi berpotensi menjadi perang nuklir.
Kennedy ini menghubungi presiden sebelum dia.
Ike ini ketika Perang Dunia Pertama,
Beliau ini adalah panglima perang sekutu.
Sedangkan yang menjabat waktu itu
Ke presiden yang sangat senior dan punya pengalaman ini.
Tapi Ike Isenowar ada bersama dia.
Kalau kita lihat kan suhu tensi dari para mantan presiden kita.
Jadi bisa dikatakan apakah kalau ini dibentuk di Indonesia itu akan jalan?
Mantan-mantan presiden sebelum dia.
Tujuan tertentu demi kepentingan Amerika.
Ada dua warga negara Amerika tiba-tiba ditahan oleh Kim Jong Il di Korea Utara.
Presiden sedang menjabat waktu itu Obama.
Kalau Obama langsung ke sana pakai hubungan diplomatik tingkat tinggi tidak pas.
Obama kemudian meminta Bill Clinton.
Pak Billah yang ke Korea Utara.
Besar punya reputasi Billy ini.
Karena kan hubungan antara Bu Mega Pak SBY,
Minimal kalau hubungan Pak Prabowo dengan Pak SBY oke.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi oke.
Tinggal tugas Pak Prabowo kalau ini jalan.
Ya, membuat jembatan hubungan dengan Ibu Mega.
Yang dulu adalah calon presiden beliau.
Beliau kan pernah jadi calon wakil presiden ya.